Pemberangkatan gelombang haji fase pertama per 7 Juni 2023 dinyatakan usai.
Pemberangkatan haji gelombang kedua akan dimulai 8 hingga 22 Juni.
Kepala Biro Humas, Data dan Informasi Kementerian Agama Ahmad Fauzin menyatakan.
Operasional pemberangkatan haji fase pertama berjalan lancar.
Jumlah jemaah haji dan petugas yang sudah berada di kota Madinah saat ini lebih dari 89 ribu orang.
Atau 233 kelompok terbang.
Jumlah jemaah dan petugas yang didorong berangkat dari Medina ke Mekah.
Sebanyak 32 ribu orang atau 85 kelompok terbang.
Sementara jumlah jemaah haji dan petugas yang masuk asrama haji hari ini.
Untuk selanjutnya diberangkatkan ke Tanah Suci sebanyak 6.630 orang.
Operasional pemberangkatan ibadah haji dari tanah air ke tanah suci fase gelombang pertama hari ini berakhir.
Pemberangkatan gelombang kedua.
Akan mulai pada 8 sampai dengan 22 Juni 2022.
Jemaah haji gelombang kedua akan terbang dari embarkasi di tanah air.
Menuju Bandara Internasional King Abdul Aziz, Jeddah.
Selanjutnya, mereka akan diberangkatkan ke Makkatul Mukarramah.
Untuk menjalani umroh haji atau umroh wajib.